Kan waktu itu udah.
Iya, tapi mungkin waktu itu kamu belum ikhlas.
Masalah itu kita lupain aja.
Mudah-mudahan kamu ngerti.
Waktu itu saya memang benar lagi hilap.
Orang jatuh cinta kan seperti orang gila.
Suka melakukan hal yang gak masuk akal.
Prita kabarnya gimana?
Kamu gak nelpon dia?
Salam aja buat dia.
Tunggu sampai muncul.
Kita harus nunggu Murad sama Pipit muncul.
Sama seperti taksi.
Argo tetap jalan.
Kata Kang Darman.
Kang Darman sama timnya.
Sama seperti taksi, biar nunggu argo tetap jalan.
Kamu atur aja. Saya pusing.
Saya duluan ya.
Mau ketemu Saeb ya?
Ah, kamu mah suka nebak-nebak aja.
Biarin aja ketemu Saeb. Kan tadi Saeb bilang udah mau insap.
Ah, kamu masukkan nuduh-nuduh aja.
Permisi, mau numpang mencari suap nasi.
Kalau cuma sesuap mah nggak usah ngamen.
Nanti saya kasih.
Istilah aja, Bos.
Saya bukan bos.
Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Kita masih nunggu bos dik dik datang.
Saya juga nggak tahu harus gimana.
Kalau misalnya nanti pasar dipegang Bos Jamal, kamu masih mau di sini?
Terus kamu mau ke mana?
Kalau misalnya nanti pasar dipegang Bos Jamal, saya juga gak bakal tetap di sini.
Tapi nggak tahu mau ke mana.
Kita lawan Bos Jamal aja, saya mah nggak takut.
kan kata kamu jangan ada perang
Jangan ada perang.
Oh.
G A.
jangan ada perang
Sandar.
Makasih.
Udah denger belum?
Kamu nyanyi suaranya bikin gatal kuping.
Bukan denger itu.
Bos Dik Dik gak bakal balik lagi ke sini.
Yang pasti nggak bakal pegang di sini lagi.
Mau pensiun seperti Kang Mus?
Terus yang ganti siapa?
Saya nggak kenal.
Situasi pasar gimana?
Syukur atuh kalau baik mah.
Kamu lagi di mana?
Kalau diangkut hati hati.
Awas, banyak copet.
Ini juga dari tadi hati-hati.
Kapan atau kita ketemu?
hastan trata aku
kalau raid lagi ntar balik lagi
OTW. Baiklah.
Kak Ubed masih marah sama Diza.
Tapi kenapa kalau aku telepon gak diangkat?
Aku SMS gak dibales.
Mungkin salah sambung.
Kan nomor telepon Kak Ubed ada di phonebook.
Coba sekarang kamu telepon.
Neneng barusan udah daftar sidang.
Mungkin sidangnya bulan depan.
Terserah Akang mau datang atau enggak.
Kalau mau datang boleh.
Kalau enggak malah bagus.
Prosesnya bisa jadi lebih cepat.
Selama ini Akang selalu nurutin kemauan kamu.
Sekarang Akang juga tetap begitu.
Akang gak akan datang ke pengadilan.
Biar prosesnya jadi lebih cepat.
Seperti yang kamu mau.
Akang.
Kalau kamu mau pergi dari Akang.
Kalau ada keajaiban.
Kamu mau berubah pikiran.
Kamu mau pulang ke Akang?
Nanti kalau aku telepon lagi.
Kamu nelpon aku mau apa?
Pesen cilok delivery?
Kak Ubed harus cepet cepet pulang ke rumah.
Ada yang nunggu.
Kan waktu itu udah.
Iya, tapi mungkin waktu itu kamu belum ikhlas.
Masalah itu kita lupain aja.
Mudah-mudahan kamu ngerti.
Waktu itu saya memang benar lagi hilap.
Orang jatuh cinta kan seperti orang gila.
Suka melakukan hal yang gak masuk akal.
Prita kabarnya gimana?
Kamu gak nelpon dia?
Salam aja buat dia.
Kamu sama dia gimana?
Masih seperti dulu.
Dia bagian akunting.
Kamu masih suka makan siang sama dia?
Itu juga karena kebetulan.
Ya udah, terima kasih udah mau nerima telepon saya.
Belum ada yang laku.
Baru juga dipajang tadi pagi.
Saya cuma lihat aja.
Saya perasaan pernah lihat kamu.
Kamu kan udah pernah ke sini sebelumnya.
Habis waktu itu kita ketemu di sini.
Kita ketemu lagi di Saparua.
Saya negur kamu.
Masih ingat saya nggak?
Iya.
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
Kamu suka sama dia?
Kayaknya sih gitu.
Dia kelihatannya suka sama kamu gak?
Ceritanya lanjutin nanti ya.
Aku lagi kerja.
Kamu barusan dengerin aku nelpon.
Saya baru kehilangan uang.
Iya, tapi kan uang saya jadi berkurang.
Buat bayar rumah.
Yang kita mau kontrak buat produksi.
Saya kan udah cerita ke kamu.
Mau sewa rumah.
Buat produksi kicimpring.
Yang bikin saya kaget waktu tadi.
Waktu Akang bilang 20 juta.
Uang segitu kan banyak, Kang.
Makanya kita harus lebih giat.
Harus lebih meningkat.
Soalnya investasi saya udah nambah.
Saya mah siap.
Ya udah jelas atuh, Jang.
Kalau mau nanya.
Nanya yang bener.
Jangan yang bikin saya kesel.
Dan kita harus tetap bayar Kang Darman.